Gusti Ngurah Bagus Permana, pelajar di Klungkung, Bali, harus dilarikan ke rumah sakit setelah dililit ular piton.
Peristiwa itu sempat direkam warga dan menjadi viral di media sosial, salah satunya di akun Instagram Kabar Klungkung.
Remaja 16 tahun ini terekam tergeletak pingsan di samping sepeda motornya di Jalan Kresna Semarapura, Klungkung, Bali, Kamis siang.
Seekor ular piton berukuran sekitar 2 meter juga ada di lokasi dalam kondisi melilit leher korban.
Ada yang orang anak teriak-teriak nih ke orangnya, oh nak kejang-kejang, takut sedang karena corona. Pas coba dengan lu.
Tolong dibantu. Nah ampun layahnya bagus gede, ini layahnya bagus besu, Topengnya bagus gede. Nggih.
Ikuh lipi nika ba macelep ke cingohne.
Nasib ini medep ke selangkangan sing wani nyemak.
Ularnya besar nggak ya?
Ularnya dan dia terlalu besar, cuman.
yang terlalu besar
Yang dililit lehernya.
Ujung apa?
Masuk ke hidung ya?
Sejumlah warga berupaya memberi pertolongan pertama dengan cara melakukan resusitasi jantung paru.
Warga menduga korban yang punya hobi memelihara reptil ini dililit piton yang baru ditangkapnya dan akan dibawanya pulang.
Hingga Jumat, korban masih dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Klungkung.